Jadi pilihan untuk larangan mudik ini adalah pilihan yang sangat strategis.
Dan kita semuanya harus mengikuti keputusan ini.
Ini adalah keputusan politik negara.
Kepala negara adalah Bapak Presiden Jokowi.
Dan tidak boleh ada satupun pejabat pemerintah yang berbeda narasinya.
Oleh karenanya, bagaimana kita harus melakukan hal ini adalah memberikan sosialisasi kepada masyarakat setiap saat.
Setiap jam, setiap menit, bahkan setiap detik.
Lebih baik hari ini kita lelah, kita dianggap cerewet, daripada korban COVID berderet-deret.
Karena sudah tidak ada lagi pilihan lain.
Karena masyarakat yang ingin mudik pun masih ada 7%, masih nekat.
7% dari 270 juta penduduk kita sangat besar.
delapan belas sembilan juta orang
Tugas kita adalah mengurangi angka ini.